Iya Pak, ini saya sekarang lagi menuju ke tempat meeting.
Bentar ya, Pak.
Ke Transmedia ya, Pak.
Iya, baik, Pak. Akan saya kirim segera filenya sekarang.
Terima kasih, Pak.
Halo Bu, ada apa, Ra?
Tumben kamu nelpon.
Ibu, maafin Rara ya, gara-gara sibuk sama kerjaan, Rara jadi jarang telepon Ibu.
Oh, gak apa-apa, Ra.
Ibu, selamat Hari Ibu ya.
Maaf, Rara belum bisa pulang.
Terima kasih atas semua doa ibu untuk Rara.
Doa adalah salah satu cara ibu untuk memeluk Rara.
Dari jauh. Rara harus terus sehat ya di sana.
Iya, Bu. Ibu juga jaga kesehatan ya.
Setelah pandemi usai, Rara akan pulang.
Ibu juga sayang Rara.
Yang namanya ibu, kasih sayangnya selalu ada untuk anaknya.
Gak akan pernah hilang.
Eh, Ibu, saya pikir selamat Hari Ibu juga ya, Bu.
Terima kasih ya, Mbak.